Partai Keadilan Sejahtera mengklaim partainya memiliki hak mengisi kursi kosong DKI 2.
Menanggapi hal itu, Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik menilai PKS sudah seperti pemburu jabatan.
Sandiaga Uno telah mengajukan surat pengunduran diri sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta periode 2017-2022 kepada Gubernur DKI Anies Baswedan.
Kendati memiliki opsi mengambil cuti pada masa kampanye, Sandi memilih mundur karena ingin tampil all out. Saya selalu punya pendapat yang prinsip bahwa kalau kita melakukan ikhtiar itu harus all out dan jangan disambi-sambi gitu loh. Saya mau betul-betul serius dan saya ingin memastikan bahwa ikhtiar saya.
Kontaminasi. Pertama, saya tidak ingin DKI itu terpolitisasi. Begitu saya mencalonkan diri dan masih di DKI, pasti nanti semua yang dilakukan oleh DKI itu akan terpolitisasi.
Dengan begini clean break, bahwa saya sudah selesai di DKI, saya berhenti.
Setelah Sandi mundur, muncul pertanyaan siapa yang akan menggantikannya.
Dikutip dari laman detik.com, Presiden PKS Sohibul Iman meyakini Gerindra akan memberi kursi DKI 2 yang ditinggalkan Sandi.
Sohibul beralasan PKS telah merelakan posisi calon wakil presiden Prabowo.
Subianto yang semestinya menjadi jatah PKS.
Hal senada diungkapkan Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Menurutnya, kursi DKI 2 akan diisi oleh kader mereka.
Memang sudah ada deal-dealan ya berarti untuk kursi Wapres Cawapres ini untuk Wagub ya, insya Allah. Untuk Wagub berarti PKS ya? Cawapres ke Gerindra gitu. Cawapres Gerindra. Oke, yuk. Terima kasih, Bib.
Menanggapi klaim PKS, Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik meminta PKS bersabar.
Kepada cnnindonesia.com, Taufik juga menyebut PKS sudah seperti pemburu jabatan.
Sebelumnya, Taufik menyatakan Gerindra bukan pemburu jabatan dan kursi DKI 2 belum tentu akan diserahkan kepada PKS.
Kita nih Gerindra memang bukan pemburu jabatan, tunggu aja nanti.
Kalau udah ada nomor ya, baru udah tenang-tenang lah.
Itu pengisian kekosongan jabatan wakil gubernur dilakukan lewat pemilihan pada rapat paripurna di DPRD. Posisi kursi nomor 2 tampaknya menjadi tren untuk diperebutkan. Usai pembahasan Alo Cawapres, kini posisi Wakil Gubernur DKI pun menyisakan pertanyaan besar. Siapa akan mengisi kursi Wakil Gubernur DKI usai dilepas Sandiaga Uno yang lebih memilih Prabowo dalam
tapi kalau dari gerindra benar ya pak ya diberikan ke pks
Berbincang dengan Ahmad Yani, anggota DPRD DKI Jakarta.

Tua memberikan perhatian kepada semua anak-anaknya. Jangan hanya satu pihak saja, sementara anak yang lain tidak mendapatkan perhatian. Jangan ada anak tiri, jangan ada anak.
Saya ke Mas Angga dulu. Pertanyaan saya sama seperti tadi saya ajukan ke PKS. Pemburu jabatan, jika disebut PKS seperti itu, jangan-jangan sebenarnya Gerindra yang seperti itu.
Wakil Presiden sudah di tangan Wakil Gubernur DKI.
Juga ingin diambil. Ya, tentunya.
Pertama kita harus hargai ya.
Yang rela meninggalkan.
Jabatan yang saya rasa sangat.
Prestisius tersebut dan diperolehnya.
Juga dengan tidak mudah.
dari tahun dua ribu lima belas
Kebetulan saya bersama-sama beliau.
Dari awal, dari elektabilitas masih
Berpasangan dengan Mas Anies.
Dan ijtihad kita, ikhtiar.
Di Pilkada DKI Jakarta.
Yang memang sangat luar biasa.
Seperti disampaikan oleh.
Senior tadi, Mbak Ahmad Yani.
Bahwa Gerindra dan PKS ini adalah.
Artinya segala sesuatu.
Akan kita bicarakan secara.
Internal dan tentunya dengan.
Masalah apa namanya, masalah pergantian dan lain sebagainya, karena juga. Berarti jika ada nama yang beredar di sana, ada nama Pak M. Taufik, Ketua DPRD DKI Jakarta, itu juga dibantah oleh Gerindra? Ya, secara internal belum ada pembicaraan memang sampai saat ini. Kalau memang ada nama Pak Taufik.
Tentunya karena secara kepangkatan beliau adalah ketua DPD DKI Jakarta, saya rasa juga ya cukup pantas juga ya.
Kalau memang itu menjadi salah satu.
Alternatif pilihan misalnya.
Tapi sekali lagi proses komunikasi.
Dengan PKS ini kan.
Sudah seperti family lah.
Keluarga kita, kita ketemu, kita bicara.
Juga bukan hanya hal-hal yang sifatnya.
Teknis gitu, tapi juga mengenai.
Hal-hal kebangsaan apalagi dalam.
Satu minggu ke belakang kita kan sangat.
Penuh sekali dengan hal-hal yang.
Terkait juga pemilihan presiden.
Saya rasa pada waktunya nanti kita akan.
Berembuk dan tentunya juga akan kita.
Hasilkan keputusan secara bersama-sama.
Dan tentunya hal ini sudah kita lakukan.
Jadi nama-nama yang keluar baik dari
PKS ataupun Gerindra itu.
Ngetes pasar bagaimana responnya atau seperti apa sih bagian strategi?
Dinamika dalam berdemokrasi.
Dan juga tentunya juga peran daripada media.
Masa juga butuh pemberitaan kan.
Itu juga isu-isu tersebut ini bagian juga.
Daripada ya menyampaikan ke masyarakat lah ya.
Proses yang sedang, tapi secara internal.
Sampai saat ini dari DPP Gerindra sendiri.
Belum ada pembicaraan terkait proses.
Pergantian ya, karena juga proses.
Pilpres sendiri baru masuk tahapan-tahapan.
Mungkin ya dalam 1-2 minggu ke depan ini.
Saya rasa akan ada pertemuan antara dua belah partai.
Oke, saya ke Mas Adi. Ini agak sulit.
Ketika harus ada anak tiri, anak kandung.
Dan itu dihapuskan. Kita tahu politik.
Sendiri dinamis, cair, kepentingan.
Tertentu harus diperjuangkan. Bagaimana?
Anda melihat kursi nomor 2?

bagaimana anda melihat kursi nomor dua di indonesia
Saya kira PKS dan Gerindra sama-sama.
Berhak untuk menggantikan Pak Sandi.
Itu undang-undang secara definitif.
Mengatakan bahwa partai pengusung.
Sandi dan Anies.
Itu berhak untuk menggantikan siapa nanti.
Yang mengundurkan diri. Jadi PKS.
Ataupun Gerindra itu siapa pun boleh.
Sebenarnya tidak ada yang salah dari itu.
Yang kemudian salah ketika ada justifikasi.
Di antara dua partai ini.
Hanya satu partai yang kemudian merasa.
Pantas untuk menggantikan Sandi.
Keluar statement-statement pemburu kekuasaan dan seterusnya.
Ini dia khawatirkan merusak.
Suasana batin koalisi yang sedang.
Terbangun untuk Pilpres 2019.
Yang akan datang. Karena soal posisi.
DKI Jakarta ini kan tidak berdiri sendiri.
Mbak Elvira. Orang publik.
Kita yang melihat dari jauh.
Mengaitkannya ini dalam.
Konstelasi Pilpres 2019 yang akan datang.
Hampir misalnya publik melihat bahwa.
PKS yang awalnya begitu ngotot.
Untuk posisi cawapres, tapi di last minute.
Kemudian menjadi jinak, itu kemudian.
Orang melihatnya ini jangan-jangan.
Memang irisannya dengan pilkada.
Yang dihasilkan di Jakarta untuk menggantikan.
Posisi Sandi. Itu nanti bisa diklarifikasi.
Tapi publik melihatnya seperti itu.
Yang kedua, tapi untuk menjaga.
Keseimbangan politik tentu.
Alangkah lebih bijak dan lebih arif.
Memang Gerindra ini menyediakan satu porsi yang.
Cukup luar biasa ke PKS.
Suka nggak suka selama ini kan.
PKS merupakan sekutu utama.
Bukan hanya sekutu sebenarnya, merupakan.
Sekufu lah. Kalau sekufu ini.
Sudah di atas ataupun sengaja.
Yang memang loyalitasnya cukup luar biasa.
Yang cukup mengesankan yang didapat.
Meskipun kita lihat di panggung politik.
Bagaimana kemudian PKS dan Gerindra.
Betul, betul. Tapi bahwa pada prinsipnya.
PKS loyalitasnya ke Prabowo.
Kepada Gerindra dalam isu dan konstelasi.
Politik apa pun itu nyaris.
Tidak berbayar manis selama ini.
Maka kemudian orang melihat.
Alangkah indah dan lebih bijaknya.
Untuk menjaga stabilitas politik.
Ini terutama soal kemenangan Prabowo.
Dan Sandi di Pilpres, PKS.
Adalah orang yang kemudian dianggap.
Lebih pantas untuk menempati situ.
Cuman problemnya sekarang betul.
Bahwa Bang Angga ini mengatakan.
Di DPP Gerindra belum ada statement.
Apa pun yang berkaitan dengan.
Posisi pengganti Pak Sandi.
Tapi kita juga cek bahwa di luaran sudah mulai.
Muncul nama-nama. Bahkan foto-foto.
Sudah muncul di perempatan Mampang.
Ada di Semanggi dan seterusnya.
Kita yang melihat dari jauh.
Tak mungkin ada asap kalau tak ada api.
Bukan hanya soal testing the water.
Sekalipun ada suasana yang sedang.
Bergemuruh ingin memanfaatkan.
Rasa kemanfaatan yang dimiliki oleh PKS.
PKS ini kan partai pemaaf sebenarnya.
Karena saking pemaafnya.
Dalam konteks Pilpres 2019.
Memberikan karpet merah ke.
Sesama Gerindra, sepertinya di DKI Jakarta.
Ini yang kemudian suasana batinnya agak sedikit.
Untuk membaca siapa sebenarnya.
Yang paling layak untuk menggantikan Sandi.
Secara politik saya kira PKS dan Gerindra.
Itu sama sama ingin menggantikannya.
Kalau Gerindra tidak mau menggantikan Pak Taufik.
Dengan satu catatan, tak ada protes.
Dari PKS. Karpet merah itu untuk.
Gerindra. Saya kira besok dan lusa.
Pesta itu akan digelar ya.
Partai pemaaf tadi menarik, saya akan tanya akan memaafkan.
Gerindra nanti jika nantinya
Ujung-ujungnya kursinya ke Gerindra.
Nanti ya Pak, kita akan berbincang saat lagi tetap bersama.
pks dan gerindra
di dki jakarta
di dki jakarta
CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas siapa yang nanti
Akan mengisi kursi orang nomor 2.
Di DKI Jakarta setelah.
Anda lagi, Pak Ahmad. Tadi disampaikan.
Mas Adi, PKS terkenal.
Sebagai partai pemaaf.
Apakah memang sudah mempersiapkan diri?
Untuk memberikan pintu maaf itu.
Atau sebenarnya saat ini konstelasi
Politik di internal PKS sudah siap-siap memberikan.
Nama, menggodok sejumlah nama yang
Berhenti dari jabatannya sebagai.
Maka sebagai partai pengusung.
Kami merasa bertanggung jawab.
Posisi kepemimpinan dari.
DKI Jakarta. Nah, karenanya.
Saya katakan tadi ini perlu segera diisi.
Jangan sampai ada.
Kekosongan yang lama. Nah,
PKS bersama dengan Gerindra.
Sudah disebut sebagai sekutu ya, sudah.
Bagaimana dari kedua partai.
Bekerja sama, ya saling.
Berikanlah kesempatan pada.
Saat ini untuk.
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Kami partai pengusung.
Walaupun partai pengusung itu.
Adalah PKS bersama dengan Gerindra.
Nah, kita sudah banyak.
Sesungguhnya menjalin sebuah.
Kerjasama bersama dengan Gerindra.
Dan terus sampai ke depan.
Beberapa hal yang sudah.
Saya sebutkan tadi.
Di antaranya adalah pada waktu.
Di DKI Jakarta.
Kami kan sudah menetapkan ya.
Bahwa wakil gubernur.
Waktu lalu adalah.
Kita sudah sosialisasi dan sebagainya.
Tapi pada akhirnya.
Dari PKS memang legowo.
Di saat memang untuk kepentingan yang besar.
Ya, sehingga posisi.
Jadi wakil rencananya, akhirnya jadi.
Apa namanya, yang jadi gubernur menjadi wakil.
Mardani Alisera mundur.
Jadi ketua tim kampanye. Iya.
Jadi ketua tim kampanye.
Itu juga bisa kita bayangkan.
Bagaimana suasana ya kondisi.
Memang kita lihat integritas dari Bang Marman.
Pada saat misalnya ada pengantin.
Kemudian pengantinnya itu.
Dia jadi pengantin, pengantinnya diganti.
Terus jadi panitia.
Dari pernikahan itu, kira-kira seperti itu.
Bagaimana? Tapi ya.
Kader-kader PKS itu semua.
Semua siap untuk itu.
Nah, tadi kita sudah ibaratnya.
Itu sudah berkorban.
Ya, sudah berkorban. Untuk apa?
Untuk perjuangan membangun kota Jakarta.
Nah, dalam kesempatan ini saya kira.
Pada saat wakil gubernur.
DKI Jakarta naik.
Saya kira ini juga.
Kita akan berjuang ke depan.
Kita akan berjuang ke depan.
Karena tadi sampaikan Mas Adi bahwa
Kemudian publik membaca ada sesuatu.
Ada tukar guling jabatan di situ.
Ada deal-deal yang memang tidak bisa diungkapkan.
Oleh publik, tapi apakah memang demikian?
Saya kira mengenai masalah itu.
Nggak ada deal-deal tertentu ya.
Namun yang jelas bahwa.
Publik juga sedang menunggu.
Kapan PKS itu diberikan kesempatan?
Andil nih, ibaratnya kalau di dalam.
Bekerja ingin dapat pahala.
PKS juga ingin mendapat pahala untuk bisa.
Membangun kota Jakarta.
Sehingga bersama-sama nanti.
Allah Subhanahu wa taala menakdirkan.
Bahwa ada wakil gubernur ya.
Yang terbaik dari.
Kader-kader yang ada.
Saya tahan sampai di situ.
Sampai mempertanyakan loh, publik juga menunggu.
Gerindra menjawab dong, Mas.
Kapan sebenarnya diberikan kesempatan?
PKS untuk membuktikan kinerjanya?
Ya tentunya soal persaudaraan.
Di antara PKS dan Gerindra kan sudah.
Tidak perlu kita pertanyaan lagi.
Kita udah seperti keluarga lah.
Dan tentunya koalisi yang dibangun ini kan.
Pilkada di DKI saja.
Di berbagai pilkada di Jawa Barat.
Di Jawa Tengah dan berbagai pilkada lain.
Kita sudah bekerja sama.
Dan tentunya hal ini juga.
Untuk pemilihan wakil gubernur.
Pengganti Bang Sandi tentunya juga ini kan.
Harus dikomunikasikan juga dengan gubernur.
Dengan Mas Anies seperti apa.
Karena juga tentunya beliau juga perlu.
Pendamping yang sesuai.
Dengan kriteria-kriteria yang beliau inginkan juga kan gitu.
Artinya pasti juga.
Nggak hanya satu nama.
Ada beberapa nama yang tentunya itu juga akan.
Dibahas dan suasana juga.
Saya rasa adalah suasana.
Kekeluargaan yang saling mendukung.
Satu sama lain.
Tapi idealnya seperti apa?
Kalau Gerindra melihatnya sosok yang bisa mendampingi Anies.
Saya harus membacakan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2008.
Pasal 26 tentang pemerintahan daerah.
Tadi ya disampaikan Mas Adi.
Usulan dari partai politik.
Dua orang calon wakil kepala daerah.
Berdasarkan usulan partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Yang pasangan calonnya terpilih.
Dalam pemilihan kepala daerah.
Dan wakil kepala daerah.
Ini sangat panjang.
Tapi memang ada klausul kepala daerah.
Mengajukan berdasarkan usulan pengusung.
Idealnya seperti apa?
Kriteria yang selera Mas Anies juga begitu?
Ya, saya rasa harus saling melengkapi ya.
Karena juga kenapa juga Bang Sandi memutuskan untuk mundur.
Dari jabatan wakil gubernur.
Kayaknya beliau tahu.
Selama hampir 9 bulan.
Pekerjaannya kan sangat sangat luar biasa ya.
Jadi beliau punya komitmen.
Jangan sampai mengganggu juga kinerja di Pemprov DKI.
Dan akhirnya beliau meminta untuk mundur.
Walaupun sebenarnya juga secara aturan.
Tapi dengan komitmen beliau.
Beliau tidak ingin juga.
Memanfaatkan dengan jabatan dan lain sebagainya.
Jangan sampai ada konflik kepentingan.
Beliau punya komitmen untuk mundur.
Saya rasa hal-hal yang dilakukan Bang Sandi ini.
Harus menjadi contoh ya.
Kepada pejabat-pejabat kita ke depan.
Dan saya rasa yang terpenting menurut saya.
Harus bisa mengimbangi daripada.
Komitmen ya contoh yang disampaikan oleh Bang Sandi.
Jangan sampai juga jomplang selama ini.
Misalnya Bang Sandi kerjanya seperti ini.
Ya harus penggantinya paling tidak.
Harus sama dan punya pengalaman yang.
Mas Adi, harus tidak partai politik melihat seleranya Anies seperti apa?
Untuk menjadi kawannya menuntaskan memimpin DKI Jakarta?
Jadi kriteria siapa yang harus menggantikan Sandiaga Uno.
Di Jakarta itu memang.
Harus memiliki chemistry yang sama dengan Pak Anies.
Itu tidak boleh bisa ditawar.
Karena pilkada Jakarta.
Ataupun pemimpin di DKI Jakarta.
Itu adalah barometer kepemimpinan politik nasional.
Dan yang paling penting.
5 tahun ke depan.
Panggung politik nasional itu sepi.
Karena Jokowi tidak boleh maju lagi karena aturan undang undang.
Itu artinya pilkada DKI Jakarta.
Dan kepala-kepala daerah lainnya.
Sedang bersolek sebenarnya.
Untuk memantaskan menjadi bagian dari kandidat.
Ini penting dalam konteks ini sebenarnya.
Kenapa penggantinya Sandi ini bukan soal
Hanya chemistry, tapi yang paling penting.
Tidak memunculkan matahari kembar.
Ataupun penggantinya Sandi.
Akan selalu dihadap hadapkan dengan kinerjanya Pak Ahok.
Hampir kurang lebih setahun ini.
Publik selalu menagih.
Apa yang sudah dilakukan oleh Sandi.
Dan Anies di Jakarta.
Ini tidak bisa dipungkiri.
Maka salah satu yang paling mungkin.
Adalah mencari kandidat.
Yang memiliki chemistry yang sama.
Tidak berpotensi matahari kembar.
Dan yang paling penting adalah.
Mampu merealisasikan semua janji janji politiknya.
Sejak pilkada 2017 lalu.
Apakah itu bisa dilakukan dalam waktu yang relatif singkat?
Mengingat ketika mencari.
Saat itu cukup alot juga.
Kalau memang ada komitmen dan political will dari PKS dan Gerindra.
Karena ini kan beresiko.
Sebenarnya kepada Anies dan pengganti Pak Sandi.
Kalau yang menggantikan.
Adalah hanya sebatas untuk.
Melengkapi Pak Anies tanpa prestasi.
Politik yang memadai.
Ini penting karena Pak Anies sejauh ini.
Tensi dan tekanan politiknya.
Cukup jauh, ditagih janji politiknya.
Hampir setiap saat.
Apa yang dilakukan itu selalu dihadap hadapkan.
Dengan Pak Ahok. Penting dalam konteks ini.
Mencari siapa yang kemudian.
Akan mendampingi Pak Anies nantinya.
Inilah hal hal yang menurut saya secara explicitly.
Ribut siapa yang paling pantas.
Adalah figur yang kira-kira.
Mampu membackup kinerja Pak Anies.
Yang sekarang ini masih jauh panggang.
Dari api mungkin karena baru setahun.
Oke, definisinya yang mampu membackup.
Kerja Anies untuk seterusnya.
Hingga tuntas memimpin Jakarta.
Atau yang bisa kemudian membawa kepentingan.
Partai, membawa nama partai.
Ke panggung depan politik nasional?
Yang paling penting adalah bagaimana.
Membangun Jakarta sesuai dengan janji politik.
PKS dan Gerindra waktu kampanye.
Tahun lalu. Ini penting.
Ini Jakarta adalah tempat di mana.
Semua orang memiliki kepentingan.
Bukan hanya soal politik, tapi hampir.
Semua orang juga bermimpi ingin tinggal dan.
Mencari pekerjaan di Jakarta. Dalam konteks
Itulah saya kira Pak Anies harus.
Mencari sosok yang paling penting.
Ketimbang sekali lagi saya ulangi.
PKS dan Gerindra selalu berebut.
Apakah Pak Taufik, apakah ini.
Pak Mardani, saya kira harus cari.
Sosok yang betul-betul mumpuni.
Ini Jakarta bukan persoalan sepele.
Pertanyaan selanjutnya, apakah kemudian bisa win-win solution?
Sesaat lagi, sesaat lagi. Kami harus jeda, kami.
Kembali saat lagi.
Baik, kita lanjutkan perbincangan malam ini.
Saya kembali ke Mas Adi, tadi pertanyaan saya.
Belum dijawab, apakah mungkin agar win-win
Solution, tidak ada anak tiri, anak kandung.
Dicari sosok yang di luar.
Selera Anies, tanda kutip.
Kalau melihat kalkulasi politiknya.
Saya kira nggak mungkin.
Betul, saya melihat PKS terutama.
Memang ada insentif yang
Lebih dari sekedar koalisi selama ini.
Yang dibangun oleh Gerindra. Memang.
Agak jarang melihat satu pola koalisi.
Di tengah multi partai yang cukup.
Ekstrim di Indonesia ada.
Sejak awal solid, sejak 2014 lalu.
Bukan hanya di konteks nasional.
Tapi di pilkada-pilkada mereka solid.
Dan yang paling tragis sebenarnya PKS.
Nyaris dalam tanda kutip tidak pernah memiliki.
Keistimewaan apa pun selama berkoalisi dengan.
Misalnya calon kepala daerahnya ini dari.
Gerindra nomor satu, yang kedua dari PKS.
Yang paling tragis mungkin adalah.
Yang bisa mendampingi Pak Prabowo.
Hal hal inilah yang kemudian dibaca.
Oleh kita yang melihat dari jauh.
Suasana hati PKS sebenarnya mendidih.
Dalam konteks koalisi ini. Jangan.
Sampai hanya terus menerus menjadi kayu bakar.
Memberikan satu konsesi politik.
Yang bisa diukur. Tentu PKS.
Tidak hanya ingin menonjolkan.
Yang soleh, berintegritas.
Anti korupsi dan terusnya.
Ada kalkulasi politik yang mereka ingin.
Dapatkan secara alamiah.
Sebagai makhluk berpolitik secara.
Alamiah sebagai partai yang.
Ingin juga ingin berkuasa. Dalam.
Konteks itulah win-win solution yang.
Ditanyakan Mbak Alvira nanti sepertinya.
Tak mungkin. PKS sepertinya.
Mengkarantina ini untuk menghindari.
Istilah memburu kekuasaan sebenarnya.
Untuk menggantikan Pak Sandi.
Tidak boleh lain adalah harus dari PKS.
Siapa pun orangnya. Belakangan muncul.
Selain Mardani Alisera adalah.
Pak Syahihu misalnya. Karena.
Orang yang sudah dianggap memiliki kapasitas.
Wakil wali kota di Bekasi. Muncul.
Nama nama yang kemudian digadang setidaknya.
PKS tidak hanya modal nekat.
Untuk mendampingi Pak Anies. Ini Jakarta.
Yang setiap saat akan diukur.
Prestasi dan kinerjanya.
Akan selalu dibanding bandingkan dengan Pak Ahok.
Oke, tapi selera Anies itu kemudian nanti.
Benar-benar ditanya ke Pak Anies atau?
Maunya selera masing-masing.
Partai? Saya ke Anda dulu. Ya tentunya.
Mewakili wakil gubernur ya.
Artinya pendamping daripada gubernur itu sangat.
Penting agar tune in ya.
Dan kita sepakat juga tadi saya dukung.
Bahwa jangan sampai juga ada matahari kembar ya.
Dan sekali lagi DKI Jakarta.
Ini kan barometer ya.
Semua perhatian media itu.
Adanya di DKI.
Kepleset sedikit, impactnya.
Bisa macam-macam ya.
Pengalaman kemarin Anies Sandi terlihat seperti matahari kembar baca.
Peluang ke depan ini kan waktunya masih sangat lama.
Dan apalagi ini dalam.
Jadi saya merasa harus benar-benar benar-benar.
Firm, jangan sampai hal itu.
Saya rasa komunikasi yang baik selama ini.
Pasti akan lahir lah.
Pilihan yang terbaik juga.
Oke, kalau PKS seperti apa Pak Ahmad?
Posisi wakil gubernur ini.
Yang pertama kami mungkin.
Menyampaikan juga kepada Gerindra ya.
Bagaimana kesepakatan yang memang.
Koalisi yang dibangun.
Kerjasama sejak waktu lalu.
Sampai nanti ke pilpres ya.
Kita berharap bagaimana?
Berilah kesempatan. Selama ini kita sudah.
Memberikan kesempatan kepada Gerindra.
Untuk posisi-posisi tertentu.
Nah, pada saat ada.
Kesempatan ini, berilah kesempatan.
Kepada kami dari PKS.
Yang memang sudah menjadi.
Sekutu ini untuk bisa.
Peluang menduduki posisi.
Wakil gubernur di DKI Jakarta.
Nah, tentunya pada saat kami.
Calon wakil gubernur ini, maka.
Mempersiapkan kader. Jadi kader.
Terbaiknya yang akan.
Diwakafkan untuk mengabdi bagi.
Warga Jakarta, untuk kota Jakarta.
Baik, kita punya satu.
Pernyataan salah satu kader terbaik.
Gerindra karena saat ini memimpin.
Gerindra di DKI. Kita akan lihat bersama.
Pernyataan M. Taufik berikut ini.
Gerindra memang bukan.
Pemburu jabatan, tunggu aja nanti.
Kalau udah ada nomor.
Ya, baru udah tenang-tenang lah.
Tapi kalau Gerindra.
Saya kira akan mengusulkan calon juga.
Tapi kalau dari Gerindra benar ya Pak ya?
Diberikan ke PKS.
Enggak begitu.
Kita ingin konfirmasi apa yang
Disampaikan karena mewakili DKI.
Ketua DPRD untuk Gerindra.
Di wilayah DKI. Apakah ini masih
Pernyataan pribadi atau ini sudah
Sebenarnya kesimpulan dari Gerindra sendiri?
Ya tentunya ini kan akan dikomunikasikan kan.
Perihal daripada nama.
Gerindra akan mengajukan nama.
Dan lain sebagainya. Tentunya balik lagi kan.
Akan dikomunikasikan kepada.
Pak Anies ya seperti itu. Dan saya rasa.
Ini akan ada titik temu lah.
Nggak terlalu juga tajam.
Hal ini. Jadi saya rasa.
Tidak juga jadi sebuah.
Polemik yang berkepanjangan karena yang terpenting.
Bagi Gerindra dan PKS saat ini adalah.
Memenangkan Pilpres 2019.
Itu adalah fardu ain.
Bagi kami untuk memenangkan hal tersebut, Mbak.
Sepakat tentang itu, tapi kita sedang.
Berbicara mengenai posisi orang nomor dua, saya ingin tanya.
Komentar Anda dulu.
Apa komentar Anda mengenai sosok
Nama yang saat ini ramai dari
PKS yang akan mengisi posisi Wagub.
DKI, Mardani Alisera, menurut Anda? Mardani.
Bang Mardani sudah kita.
Bekerja sama sejak awal.
Dan memimpin pasukan.
Tim pemenangan di DKI.
Dan saya juga kebetulan karena pada.
Waktu itu jadi wakil sekretaris di tim.
Ponangan, jadi hari-hari bekerja sama dengan beliau.
Orang yang sudah punya pengalaman.
Dan cukup dewasa saya rasa.
Juga bisa menjadi salah satu pilihan.
Juga dan itu ada juga nama tadi.
Disebut oleh Mas Adi seperti Pak Saiku.
Yang sudah juga berpengalaman.
Sebagai wakil wali kota juga salah satu.
Kader terbaik dan saya rasa kader-kader.
PKS juga kader-kader terbaik. Begitu pula.
Juga di Gerindra tentunya jika memang nanti.
Mengajukan calon pasti juga kader yang.
Terbaik yang akan disampaikan.
Langsung diklaim itu adalah kader terbaik. Pertanyaan saya.
Sama bagaimana menurut Anda sosok Pak Taufik?
Apakah tepat mengisi orang kursi?
Orang nomor dua di DKI?
Punya pandangan bahwa.
Karena ini kesempatan.
Kerjasama, ya berilah kesempatan.
PKS ya, kepada PKS.
Kami ini ya memang sudah.
Dari publik juga banyak ditanyakan.
Tentang masalah calon-calon.
Untuk wakil gubernur dari.
PKS seperti itu.
Nah, tentunya pada saat memang suara.
Publik banyak menanyakan.
Seperti itu. Dan juga.
Diberikan oleh Gerindra yang.
Ya, mudah-mudahan diberikan oleh Gerindra.
Gitu ya, untuk membangun kota Jakarta.
Jakarta. Nah, saya kira.
Ini yang terus harus kita bangun karena.
Kita akan punya tugas-tugas yang besar.
Lagi ke depan, apalagi bersama.
Pilpres itu. Artinya jika
Kursi ini tidak diberikan, tiada maaf.
Ya, saya kira di sinilah.
Kita minta kebesaran hati dari.
Gerindra ya, bahwa di dalam
Kebersamaan ya terus.
Ada satu pengorbanan.
Nah, selama ini bagaimana PKS yang
Memang siap bekerja ikhlas.
Dan berkorban ya untuk.
Apa namanya, mendukung dari.
Gerindra. Nah, kesempatan kita berikan kepada
Gerindra untuk memberikan juga dukungan.
Kepada PKS sehingga kita bisa berjalan.
Bersama untuk mencapai cita-cita.
Yang kita inginkan. Menarik ya hubungan.
PKS dan Gerindra ini ya Mas ya.
Saya jarang sekali melihat ada dua partai.
Yang kemudian sangat harmonis, tapi.
Kita tidak tahu di panggung belakang seperti apa.
Anda melihatnya bagaimana untuk
Dua partai ini, apakah kemungkinan ini
Akan menjadi apa ya?
Ada satu kepahaman sehingga.
Kursi itu kemudian diserahkan kepada
PKS seperti yang diinginkan oleh.
PKS atau peluangnya sebenarnya?
Saya mencatat 5 kali statement dari.
Pak Ahmad Yani.
Yang ingin mengatakan butuh kerelaan.
Gerindra untuk memberikan posisi itu.
Ini 5 kali nggak main-main.
Saya ingat betul itu karena.
Ini menyangkut orang nomor 2 di DKI Jakarta.
Multi partai itu kan memiliki cacat bawaan.
Sebenarnya nyaris tak ada koalisi yang
Permanen. Hari ini teman, besok itu musuh.
Tapi selama 4 tahun ini.
PKS sama Gerindra.
Menunjukkan itu sebagai sebuah sekutu.
Yang nyaris tanpa.
Adalah bandingnya lah kira kira begitu.
Saya juga membacanya.
Ini ada irisannya dengan pilpres.
DKI Jakarta. Maksud saya ada.
Kaitannya dengan Pilpres 2019 yang akan.
Datang. Bahwa siapa pun yang
Menempati posisi di DKI Jakarta.
Menggantikan Sandiaga Uno sangat berpengaruh.
Terhadap soliditas dan mesin politik.
Yang akan dikatakan nanti. Saya tidak.
Membayangkan kalau posisi cawapres.
Yang kemudian diambil alih.
Sandiaga Uno, kemudian juga diambil.
Oleh dari Gerindra siapa yang menggantikan Anies.
Suasana batin seperti apa yang
Kemudian akan diterima oleh PKS.
Saya juga melihat PKS ini memiliki.
Satu kesabaran yang revolusioner.
Tapi dalam batas batas alamiah dan.
Manusiawi, saya kira pemberontakan.
Itu akan muncul juga pada akhirnya.
Saya mencatat cukup banyak.
Bahwa PKS ini memang cukup.
Sangat bakat untuk.
Menjadi pemberontak sebenarnya.
Apa catatannya? Seperti apa?
Ini partai yang very inclusive.
Yang melihat politik itu dalam banyak hal hitam dan putih.
Salah dan benar. Inilah yang
Kemudian turut menjelaskan selama 4 tahun.
Belakangan PKS ini nyamis sama sekali.
Tidak tergoda untuk melangkah.
Dan berkoalisi dengan Pak Jokowi. Ini.
Satu sikap politik yang nggak main main.
Di tengah partai politik yang menganggap.
Yang setiap saat bisa berubah.
PKS nyaris tidak pernah melakukan itu.
Inilah yang saya melihat bahwa.
Bawaan PKS sejak lahir ini adalah.
Sebagai oposan, sebagai pemberontak.
Jika keinginannya yang sudah ditarget.
Tidak sesuai dengan yang diharapkan.
Ini sekali lagi 5 kali sudah disampaikan.
Sepertinya akan berpengaruh terhadap.
Konstelasi pilpres di 2019 yang akan datang.
Kan dikenal sebagai.
Mesin politik yang melahirkan kader kader.
Militan yang berkampanye door to door.
Campaign. Atau jangan-jangan ini bisa
Menjadi salah satu apa ya?
Tidak diberikan, kita tidak all out nanti ketika.
Pilpres? Kalau melihat
Teman teman PKS ini bukan ancaman.
Kalau pilpres mungkin ya, karena ada kalkulasi.
Politik yang sedih hitung misalnya.
Yang diusung juga tidak terlampau memadai.
Tapi kalau untuk pilkada DKI Jakarta.
Kader-kader yang dimunculkan ini kan hampir.
Di atas rata rata kualifikasinya.
Dibandingkan dengan calon yang.
Dimunculkan dari Gerindra. Anggaplah.
Ketika di head to head kan antara Pak Taufik.
Dengan Pak Mardani Alisera, orang.
Lebih menimbang ya kalau nggak 50-50.
Mungkin sedikit lebih unggul Pak.
Pak Mardani Alisera. Ini.
Orang nomor dua di Jakarta.
Akan menjadi harga mati bagi PKS.
Suasana hati itu sudah terbaca sejak.
Lama. Ketika Sandiaga Uno.
Menyerahkan pengunduran dirinya.
Untuk mendampingi Prabowo di Pilpres.
Tapi proses ini kan nanti akan masuk ke
Ada suasana lain juga yang mungkin.
Bisa terjadi, kita tidak bisa membaca itu.
Betul. Inilah yang kemudian.
Menurut saya ini kan kalau melihat.
Klausulnya memang ada dua nama yang.
Diusulkan di DPRD nanti akan di voting.
Melalui paripurna ataupun.
Disetting secara alamiah.
Gerindra tetap ngotot, kemungkinan PKS.
Akan kalah kan kira kira begitu. Itu yang.
Tidak dikehendaki oleh PKS. Sebab.
Itu memang diharapkan ada.
Semacam aklamasi bahwa yang bisa.
Mendampingi Pak Sandi, mendampingi Anies.
Itu adalah orang yang memang sejak awal.
Sudah didukung oleh PKS dan.
Gerindra tentu dengan harapan.
Gerindra itu tidak mengusulkan nama nama.
Sekalipun sudah mulai muncul.
Sosok sosok yang dari Gerindra itu, Pak.
Karena kalau diserahkan kepada
Flow di DPRD kemungkinan.
Besar memang PKS akan ditinggal lagi.
Apakah Gerindra akan
Kalau dalam konteks mekanisme.
Yang ada kan memang kita punya hak ya.
Tapi sekali lagi itu akan.
Kita musyawarahkanlah bersama PKS.
Dan yang terpenting bagi.
Gerindra dan PKS kita yakin adalah.
Target yang lebih besar ke depan.
Dan tentunya memimpin DKI ini tidak.
Tidak mudah ya. Jadi diperlukan.
Benar-benar orang yang mempunyai kualitas.
Dan kompetensi yang memadai.
Oke, kalau PKS akan menyodorkan berapa nama?
Sampai saat ini ya.
Sekarang terus sedang dilakukan.
DPP bersama dengan DPW.
Menjadi wakil gubernur DKI Jakarta.
Memang sudah begitu banyak calon.
Terus nanti di dalam proses seleksi ini.
Pada saatnya memang waktunya.
Kita akan sampaikan.
Siapa calon dari PKS yang memang.
Akan mendampingi Pak Anies itu.
Baik, kita lihat nanti apakah ada kejutan lainnya.
Atau memang sudah relatif diprediksi?
Nama-namanya siapa saja. Terima kasih Bapak-bapak.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Prime News.